Apel Hari Santri Nasional diikuti 40.000 santri dari 16 pondok pesantren se-Jombang pada Sabtu pagi.
Usai menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya, puluhan ribu santri membacakan ikrar secara serempak.
Usai menggelar apel, puluhan santri ini melakukan kirap di jalan protokol di Jombang.
Mereka berharap bisa meneruskan cita-cita para kiai dan santri pendahulu mereka.
Pemerintah menetapkan Hari Santri Nasional sejak tahun lalu.
Hari Santri diperingati untuk mengingat jasa para kiai dan santri dalam merebut dan mempertahankan kemerdekaan.
Peringatan Hari Santri dirayakan di berbagai daerah, tak hanya melakukan upacara di Pekalongan, santri bahkan turun ke jalan.
Ratusan pelajar santri warga Nahdlin serta pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur.
Mengikuti upacara peringatan Hari Santri Nasional di kawasan Tugu Pahlawan Surabaya.
Hari Hasan Mutawakil Alalah, Ketua Tanfadziyah Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur, menjadi inspektur upacara.
Meski puluhan pelajar dan santri pingsan akibat kelelahan, upacara dapat berjalan lancar.
Selain upacara, perayaan Hari Santri juga diramaikan dengan atraksi pencak silat.
Di Pekalongan, Jawa Tengah, ribuan santri dari berbagai
Pondok pesantren melakukan aksi turun ke jalan Sabtu siang.
Dengan pengawalan petugas kepolisian, long march para santri ditempuh hampir 5 km.
Usai melakukan long march, para santri ini menyerahkan bendera merah putih pada Bupati Pekalongan.
Sebagai lambang kecintaan santri pada negeri ini.
Santri bersatu padu untuk menyelenggarakan berbagai kegiatan.
Kegiatan kirap ini dimaksudkan adalah untuk menumbuhkan kembali semangat nasionalisme.
Semangat patriotisme sekaligus mengenang perjuangan para leluhur, para datuk-datuk kita.
Di Cirebon, puluhan anggota Ansor dan Banser membagikan sarung kepada masyarakat.
Sebanyak 444 sarung yang sudah disiapkan dibagikan kepada para pengguna jalan yang melintas di depan kantor cabang Ansor.
Di Jalan Pangeran Cakrabuana, Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon.
Kurang dari 30 menit, sarung-sarung ini ludes dibagikan.
Pembagian sarung ini merupakan simbol serta wujud penghormatan kepada para santri di seluruh Indonesia.
Simbol bahwa santri itu benar-benar kita untuk menjaga NKRI.
Kenapa kita melakukan hal ini di hari santri?
Itu untuk membuktikan bahwasanya kita Gerakan Pemuda Ansor Kabupaten Cirebon itu real.
Untuk terjun ke masyarakat untuk amar ma'ruf nahi munkar.
Dan kita tegaskan bahwasanya Gerakan Pemuda Ansor Kabupaten Cirebon akan terus mengawal.
Keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.